FIFA akhirnya mengumumkan sanksi untuk Indonesia setelah batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Melalui Ketua Umum PSSI Erick Thohir, Indonesia bisa bernafas lega karena FIFA hanya menjatuhkan sanksi administratif.
Sehingga tetap bisa berlaga di event sepak bola internasional.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir Presiden telah bertemu dengan Presiden FIFA Gianni Infantino di Paris, Perancis pada Kamis.
Dalam unggahan di akun media sosialnya, Erick Thohir mengaku bersyukur Indonesia terhindar dari sanksi berat FIFA.
Imbas batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20, Erick mengibaratkan FIFA hanya memberikan sanksi kartu kuning.
Yakni pembekuan sementara dana FIFA Forward untuk operasional PSSI, bukan dikucilkan dari sepak bola dunia.